Dewi kok lama banget ya di dapur ya?
Pak Asep, saya takut terjadi sesuatu sama Dewi, Pak.
Biar saya cek dulu sebentar ya, Pak.
Gak usah, Wisnu.
Kamu gak.
Akan bisa.
Tolong, tolong, tolong, ada meninggal, tolong, tolong.
Waduh. Meninggal nih, Bang. Iyalah. Innalillahi wa inna ilaihi.
Ya ampun, Mas.
Pasti siluman ular hijau itu yang melakukannya.
Apa siluman ular itu mengikuti aku sampai sini?
Iya, aku baik-baik aja, Rama.
Aku yakin dia akan mati.
Karena aku sudah mematuknya.
Sekarang sudah tidak ada lagi yang akan mengganggu Angeli dan juga Rama.
Bagus kalau begitu.
Keluarga ini harus mempersiapkan kuburan yang baru.
Karena sebentar lagi akan ada yang mati.
ada yang mati
Pak Nagreg tahu ya.
Kalau besok di rumah sini ada yang mati?
Wah, sakti banget loh Pak Nagrak itu.
Kasih tahu ah.
Sudah habis air mataku.
Apa tuh? Orang lagi nyuci kok diganggu.
Ojo berisik-berisik, ini aku mau ngasih tahu.
Saya itu dengar sendiri.
Kalau di rumah ini.
Ada yang bakalan plek plek mati lagi.
Nyukur.
kutuk beritakan sama
Mukanya ngeselin tau gak?
Matilah abang.
Emang aku percaya sama kamu?
Aku tuh denger sendiri.
Kalau Pak
Bahwa di rumah sini ada yang bakalan mati lagi.
Ndak, aku ndak percaya.
aku baru kepercaya
tunggu tunggu tunggu
Aku percaya.
Ya harus percaya.
Karena aku lihat mukamu, Bambang.
Mukamu pucat pasti.
Dan kamu kehilangan tenaga.
Dan feeling aku itu.
Kamu yang bakalan mati, Papa.
Kok ya mati aku.
Kasih tahu yang mati yang lain kok. Kok ngomong jangan sembarangan.
Dikasih tahu nggak percaya, ngeyel ya karep.
Nih. Iya. Mau mati beneran toh?
Dikasih tahu ngeyel.
Dikasih tahu, kasih duit.
Ngasih tahu, ngasih tahu, ngasih duit.
Capek ya?
Kamu mau makan atau minum gitu nggak aku beliin?
Enggak, gak usah.
Kayaknya deket sini supermarket juga ada, aku beliin ya.
Kamu di sini aja, jangan ke mana-mana.
Ini kesempatan bagus.
Untuk bikin Angeli cemburu.
Sinta, kok HP Rama bisa sama kamu sih?
Rama nggak mau.
Angkat telepon dari kamu.
Rama tega banget sih sama aku.
Masa dia nyuruh Sinta angkat telepon dari aku?
Aku ini kan calon istrinya.
Ternyata dia belum mati.
Kamu memang ular yang tidak becus.
Kamu selalu saja gagal membunuh Sinta.
Tapi aku benar-benar sudah mematuknya, Nagraj.
Jelas-jelas anakku sudah berbicara dengannya.
Aku tidak akan membantumu lagi menjadi ratu ular di bangsamu.
Aku akan mencari orang lain untuk menggantikanmu.
Dan dapat dipercaya.
Dan sekarang kamu silakan pergi.
Kamu akan menyesal telah menghinaku, Nagraj.
Ayo duduk.
Ini adalah surat-surat kepemilikan kafe.
Sesuai dengan janji almarhum papa saya dulu.
Pak Asep, udah, Pak.
Saya mohon ini diterima.
Karena ini adalah amanah dari almarhum papa saya.
Ya, terima kasih anak ya.
Saya nggak enak menerimanya.
Soalnya kan kalian masih berkabung.
Kamu gak apa-apa, Wi?
Kok kamu kelihatannya gelisah gitu?
Dewi bikin minuman dulu buat Wisnu ya.
Silahkan dilihat dulu, Pak Asep.
Ini waktunya aku ganti kulit.

Tapi di sini masih ada Wisnu.
Aku takut tiba-tiba Wisnu ke sini.
Dewi kok lama banget ya di dapur ya?
Saya takut terjadi sesuatu sama Dewi, Pak.
Biar saya cek dulu sebentar ya, Pak.
Gak usah, Wisnu.
Sebaiknya aku keluar aja.
Sepertinya di sini aman.
sepertinya disini aman